Permainan seperti inilah. Ya, selesaiin aja udah.
Anda kasih tahu anak saya di mana.
Anda nggak akan lama-lama di sini.
Saya nggak tahu.
Anda aja yang cari jawabannya sendiri.
Bertindak di luar.
Ya.
Mungkin kalau nggak ada yang perintah.
Dan Anda jangan.
Paksa saya untuk.
Mengatakan apa-apa yang saya nggak tahu.
Nina di mana sekarang?
Kenapa dia nekat?
Saya harus pikirin caranya.
Supaya Al nggak temukan Reina.
Kalau saya hancur.
Maka dia pun harus.
Sepertinya percuma, Pak.
Dia tidak akan memberikan keterangan apa pun ke kita.
dia tidak akan memberikan keterangan apapun ke kita
Lebih pintar daripada Anda.
Udah dengarkan baik-baik.
Gak akan mendapatkan.
Satupun jawaban dari saya.
Justru Anda yang kasihan.
Karena saya tahu.
Hati Anda sekarang sedang hancur.
Karena Anda nggak bisa lagi bertemu dengan putri kesayangan.
Apa dia diculik? Hah?
Di luar.
Kenapa kamu?
Om, antarin aku ke rumah.
Kamu gak bisa bicara.
Rena, ini kenapa Rena seperti ini sih?
Saya juga nggak tahu, Pak Nino.
Saya juga kaget pas melihat kondisi Reina seperti ini.

Kamu kenapa?
Apa yang terjadi, sayang?
Aku mau cerita soal Askara ada di mana.
Anda pengacara handal kan? Urus semuanya dengan baik.
Saya cuma ingin keluar dari sini secepatnya.
Saya akan bereskan kasus ini secepatnya.
Bagaimana kondisi Nia sekarang?
Saat ini Bu Nia sedang koma karena mengalami luka yang sangat parah.
Posisinya sekarang masih dirawat di rumah sakit.
Dan sampai sekarang belum sadarkan.

Lalu bagaimana dengan Kayla?
Non Kayla juga berada di rumah sakit.
Dia sedang menunggu Bu Nia.
Sepertinya dia nggak mau lepas.
Dia di sana dijaga ketat oleh anak buah Aldebaran, Pak.
Saya nggak mau istri dan anak saya berada di tangan Aldebaran.
Bawa mereka secepatnya dari rumah sakit itu.
Bawa mereka keluar dari sana.
Dan jauhkan mereka dari jangkauan Aldebaran.
Oke, baik, Pak.
Ini kenapa bisa seperti ini sih?
Kalau aja mereka dalam pengawasannya.
Pasti kamu akan seperti ini, sayang.
Om, jangan salahin Papa.
Mama gak salah apa-apa.
Aku yang kejar Askara sampai keluar mall.
Terus ketabrak deh.
Papa gak salah, Om.
Ini apa yang terjadi?
Gimana ceritanya sampai Bu Zara bisa ketemu dengan Rena?
Seperti yang tadi saya udah jelasin ke Pak Nino.
Tadi saya kena macet, terus saya cari jalan lain.
Dan tiba-tiba saya nggak sengaja ngelihat Rena lagi dibawa sama seorang perempuan.
Saya juga nggak tahu siapa perempuan itu.
Tapi sepertinya dia yang udah menculik Reina.
Enggak gitu ceritanya.
Bibi bukan orang jahat, Om.
Bibi yang malah nyelamatin aku.
Sama Dede Askara.
Kenapa Tante malah bilang Bibi yang nyulik?
Saya benar-benar susah payah banget, Pak Nino, untuk merebut Reina dari perempuan itu.
Bahkan sampai dorong-dorongan.
Tapi saya nggak nyerah.
Karena saya tahu banget kalau saya itu harus menyelamatkan Reina dari perempuan itu.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Terima kasih banyak udah nemuin Rena.
Dan udah bawa rena kemari.
Itu udah suatu kewajiban buat saya.
Ya Allah, Nak.
Kamu gak usah khawatir lagi ya.
Kamu gak usah takut.
Sekarang kamu ada di tempat yang aman.
Apa pun yang terjadi, Om baik akan selalu lindungi Rena ya.
Tapi Om harus segera kasih tahu Papa Al.
Untung aja Reina nggak bisa bicara.
Jadi aku bisa ngarang apa aja supaya Panino makin simpatis sama aku.
Kenapa Tante Zara sama sekali nggak ngomong tentang Askara ya?
Padahal Tante Zara tahu tadi tuh Askara ada sama aku.
Kondisi Rena seperti ini harus segera dibawa.
terima kasih tante zara

Tapi lebih baik Reina sekarang istirahat dulu, Pak Nino.
Dan besok baru kita bawa dia ke rumah sakit ya.
Sayang, kita masuk dulu ke dalam ya.
Biar kamu istirahat di dalam ya.
Gimana? Permadi mau kasih tahu nama ART-nya.
Sama sekali nggak mau.
Ngasih tahu informasi sedikit apa pun.
Berarti harapan kita cuma satu-satunya Nia.
Semoga Nia cepat sadar dari komanya.
Kasian Rena ya Allah.
Kamu duduk sini biar gampang.
Terus gimana, Pak Surya?
Semuanya saya pamit ya untuk mencari kembali Reina.
Dan sambil mencermati beberapa informasi yang diberikan oleh orang-orang yang ingin mengikuti sayembara.
Guys.
terus kita harus pergi
terus kita harus pergi

Pak, terima kasih.
Kalau gitu saya pergi.
Ren, kalau ada informasi sekecil apa pun langsung kabarin saya.
Sama tolong tadi.
Itu yang dibilang papa bener, harapan satu-satunya sekarang tuh cuma Nia.
Jadi taruh tim atau apa buat selalu cek kondisinya Nia di sana.
Jadi kalau Nia sadar, saya langsung ke sana, saya mau tanya soal identitas ART itu.
Sebenarnya gimana sih, Pak, ceritanya?
Tadi Papa sama Al ke rumah Permadi.
Memang rumahnya kebakaran, tapi udah hampir selesai lah kebakarannya.
Papa lihat Permadi lagi marah marahin anak buahnya.
Terus Al masuk ke sana.
Al mau nangkep Permadi, tapi Permadi kabur.
Oke, Permadi kabur, tapi Renanya apakah ada di rumah itu atau?
Rena udah keburu dibawa pergi sama ART nya Permadi.
Sekarang harapan satu-satunya cuma Nia.
Permadi nggak mau ngomong.
Satu-satunya orang yang tahu ke mana perginya, siapa namanya itu cuma Nia.
Berarti kita harus benar-benar menjaga Nia dan ya kita tunggu dia sampai sadar ya, Pak, ya.
Untuk mendapatkan informasi itu.
Kamu sabar ya.
Tenang, tenang.
ya padahal udah udah udah
Udah.
Sedikit lagi, Pak.
Sedikit lagi kita ketemu Rena loh, Pak.
Ya, Papa tahu.
Papa sama kecewanya sama kamu.
Minta sama Allah.
Rena, Askara pasti pulang ke kita.
Pasti pulang ke kamu ya.
Semoga Nia cepat sadar dari komanya.
Kontrol sama anak buah kamu ya.
Rumah sakit ya.
Minum dulu ya.
Ini semua salah aku, Mas.
Sudah, minum dulu.
Aduh, Mas, aku.
Aku bodoh banget sih, kenapa?
Kenapa aku biarkan perempuan itu membawa Reina, Mas?
Ini semua salah aku.
Seharusnya tuh aku gak kemakan bujuk rayunya perempuan jahat itu, Mas.
Sekarang Rena dibawa sama dia.
Kamu itu udah melakukan yang terbaik.
Aku gak suka deh kamu tuh nyalahin diri terus.
Tapi tetap aja aku gagal menyelamatkan Nonrena, Mas.
Tapi kamu berhasil nyelamatin Abizar.
Bagaimana keadaannya sekarang?
Aduh ya Allah.
Lagipula aku ini bodoh banget sih, kenapa aku nggak ngafalin plat mobil perempuan itu?
Seharusnya aku.
Tapi kamu masih ingat wajahnya?
Ya, suatu saat siapa tahu ketemu, kamu masih ingat orangnya.
Sebenarnya dari awal pas kamu izin mau kerja di situ, feeling aku itu sebenarnya udah gak enak.
Sekarang terjadi semua.
Aku minta maaf banget.
Aku memang salah.
Seharusnya aku tuh dengar kata-kata kamu.
Ujung-ujungnya jadinya seperti ini kan.
Kamu gak salah, sayang.
Kebayang nggak kalau sampai yang diculik itu Abizar?
Hancur perasaan kita, Nina.
Yang pasti mulai saat ini kita harus hati-hati lagi dalam memilih pekerjaan.
Jangan sampai kita terjebak lagi di situasi yang seperti ini.
Tapi gimana ya keadaannya Nonrena sekarang?
Aku yang bukan orang tuanya aja sedih, Mas.
Apa mereka tahu kalau Non Reina tuh sekarang lumpuh?
Mereka di mana ya? Semoga aja mereka bisa menemukan Nonrena ya Allah.
Kamu tuh udah melakukan yang terbaik, Nina.
Ya, mungkin ini jalan hidup.
Takdirnya begini. Ya, sekarang kita syukuri aja Abizar sama kita.
Karena kasihan ya Allah.
Kita doain aja supaya kakak Rena cepat ditemukan ya.
Udah, gak usah nangis.
Karena mereka sudah dekat.
karima sudah diambil bantuan

Rena.
Padahal kita hampir menemukanmu.
Sedikit lagi kita berhasil menemukan kamu, sayang.
Kita masih gagal menemukan kamu, sayang.
Oma, baju aku lucu nggak?
Cantik sekali.
Coba muter, Oma mau lihat.
Aduh, aduh, aduh. Lagi puter lagi.
Coba itu 13 tambah 2.
Pinter. Ih, betul.
Ya, kamu belum ditemukan.
Adik kamu Askara juga belum ditemukan.
Oma sedih sekali sebenarnya.
Pelipur lara Oma, kalian berdua.
Cucu-cucu kesayangan Oma.
Bahkan Oma gak tahu nasib dan kabar kalian.
Good.
oma ikut di sini aja
Oh, itu yang besar.
Jangan sampai kena oma ya.
Basah ya, awas lo.
Ya Allah, lindungilah cucu-cucu hamba.
Lindungilah mereka, berikanlah mereka kesehatan.
Jauhkan mereka dari hal-hal yang membahayakan.
Reina, Askara, apalagi yang harus Oma lakukan supaya kita bisa berkumpul bersama lagi.
Ya Allah, saya harus bagaimana?
Oma akan selalu sabar ya, Rena, Askara.
Insya Allah, papa kalian akan segera menemukan kalian berdua.
Tunggu kami ya, anak-anak hebat.
Mama kangen sama cucu-cucu mama.
Aku juga kangen sama mereka.
Situasinya memang berat untuk kita semua.
Dan yang lainnya.
Awal kemarin.
Gak mau maafin aku pun juga.
Nino sayang.
Makanya sekarang.
Kita cuma bisa saling menguatkan.
itu yang selalu kamu bilang kan
Kita saling menguatkan ya. Kita saling menguatkan. Ya.
Harus.
Nanti air matanya habis cari di mana.
Itu mobil nguber, Pak Rija?
Ya begitulah ceritanya.
kayak balapan raya
Balapan di film gitu lah.
Saya nggak nyangka Pak Permadi teganya begitu amat sama anak bininya ya, Im ya.
Sampai segala ditabrak, sampai koma lagi.
Kalau masalah Mbak Nia aja perhatian banget.
Lah bukan apa-apa yang Kiki.
Ya itu bukan perhatian sama ibu Nianya, tapi sama anaknya.
Nah ya udah samperin sana.
Urusin anaknya. Dia.
Yang Kiki cemburu ya.
Ih, sejak kapan Kiki cemburu sama situ?
Mbak Mir, gawat nih.
Kayaknya dia mau perang kedua.
Eh, mau ngapain lo?
Bukan yang kemarin udah sembuh tuh bisul?
Iya, kemarin sembuh.
cuma yang sekarang nunggu lagi yang baru
Kualat itu ngata-ngatain.
Meletup nih abis ini langsung.
Apaan sih? Nggak usah bahas-bahas.
Justru jangan berantem di depan kita gitu loh.
Kalau berantem depan kita jadi kayak kelihatan beneran suami istri lu berdua.
Pak Riza, belain apa sih?
Ngomong apa gitu jangan diem-diem.
Ya padahal kan yang rencana mau nikah kan kita.
Kelihatan kayak suami istri lo berdua.
Ih, sia-sia Kiki berdiri di sini gak ada yang belain Kiki.
Udah, Kiki males ah.
Apa gua kata lu sih demen banget lu.
Dia ngapa sih kalau ada gue seneng banget, Mir?
Bukannya seneng.
Dia tuh emang hatinya tuh kalau di depan lu tuh emang gak suju.
Tapi kalau dipikir-pikir tuh kasihan juga ya.
Sampai koma begitu ya.
Padahal satu-satunya cara, satu-satunya petunjuk cuman dari Mbak Nia doang.
Tapi dia jadi korban tabrak dari suaminya sendiri.
Rumah ini ya Allah.
Saya juga jadi sedih.
Tapi saya lebih sedih kalau ingat.
Ya iyalah pastilah.
Soalnya Rena kan hilang di depan mata kita.
Kita ada di tempat kejadian.
Pelan pelan, pelan pelan.
Oh, hari ini hari yang.
Papa nggak istirahat aja, Pa.
Istirahat ya, Pak.
Ya, bentar lagi.
Kamu aja istirahat.
Besok kan jadwal terapi kaki.
Tapi papa juga perlu istirahat, Pa.
Semenjak mama udah pergi.
Papa tuh jam istirahatnya udah kacau banget, Pak.
Aku khawatir kalau papa sampai sakit.
Tenang aja.
Kamu gak usah mengkhawatirkan papa.
Insya Allah papa.
Papa kuat kok.
Papa lagi belajar menerima semuanya.
Memang berat kan menerima kehilangan orang yang kita cintai.
Ya, aku tahu ini berat, Pak.
Berat banget buat kita.
Semua orang merasa kehilangan.
Ya udah aku istirahat ya, Pak.
Habis ini istirahat ya.
Papa tidak sekuat yang kamu bayangkan, Sa.
Kehilangan mama jadi luka yang gak akan pernah bisa sembuh, nak.
Karena mama gak akan balik lagi ke sini.
Ke rumah kita.
Gimana bisa aku ngelupain kamu?
Kangen kita saling menatap sebelum tidur.
Hanya mata kita yang bicara.
Dan kita saling memeluk.
Berat sebelum tidur.
Tadi aku nyetir kenceng sekali.
Aku belum pernah nyetir sekencang itu.
Kalau kamu tadi ada.
Pasti kamu udah ngomel.
Tapi meskipun aku sekecil itu.
Aku masih belum bisa menemukan cucu kita, Ma.